Sebuah truk box pengangkut minyak goreng terguling di ruas jalan utama Pantura Subang, Kamis siang.
Kecelakaan terjadi diduga akibat sopir mengantuk hingga tidak dapat mengontrol laju kendaraan.
Kecelakaan juga terjadi di Jalan Bypass Kabupaten Karawang.
Truk pengangkut material karton terbalik setelah menghantam jalan dan tiang lampu merah.
Truk box ini terguling di pinggir jalan di ruas jalan utama Pantai Utara Pantura Ciasem, Subang.
Badan truk terguling ke arah luar badan jalan sehingga tidak menutup badan jalan dan tidak menyebabkan kemacetan arus lalu lintas.
Kecelakaan terjadi ketika truk bermuatan minyak goreng sebanyak 25 ton melaju dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Di tengah perjalanan, sopir truk mengantuk dan kaget karena kendaraan lain sudah di depan mata.
Sopir truk kemudian membanting setir ke kiri jalan dan membuat truk tidak seimbang dan terguling.
Untungnya tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Sebelah sana ada mobil ya. Sininya saya agak ngantuk-ngantuk dikit pas ngerem.
Ada jeglongan. Ada jeglongan itu? Iya. Jalan baru? Iya.
Dalam sih ya. Iya.
Abang ke pinggir.
Sebuah truk pengangkut bahan material karton dari arah Jakarta menuju Cikampek terguling di tengah jalan hingga material karton berserakan keluar.
Sebelum terguling ke tengah jalan, truk tersebut menghantam pembatas jalan dan tiang lampu merah.
Yang berada di Jalan Bypass Kabupaten Karawang.
Kendaraan mengangkut kardus.
Sebenarnya sih kalau penyebab utama daripada kecelakaan ini karena pengemudinya mengantuk. Kemudian.
Namun menabrak median jalan kita terbalik.
Sementara kami sedang melaksanakan rekayasa arus lalu lintas di perempatan ini agar tidak.
Jadi kemacetan panjang.
Untuk korban dan.
Korban, alhamdulillah tidak ada korban jiwa.
kita akan berjalan ke sana
Warga yang melihat peristiwa tersebut langsung membantu memindahkan material karton tersebut ke kendaraan truk yang lain.
Selang satu jam kendaraan derek dari Polres Karawang tiba di lokasi dan menarik truk ke kantor Polres Karawang.
Tim Liputan, Transmedia.